Curhat. Ih, bukan laporan, Kang. Cuma mau nyampein pesannya Ceu Edo. Pesan apa? Ceu Edo teh minta tolong supaya Akang.
Bisa ngajak suaminya kerja. Memangnya Ceu Edoh tahu Akang kerja apa? Ceu Edoh mah.
Teh akang teh freelance. Bilang ke Ceu Edo, Akang nggak bisa. Ya. Kenapa bilang-bilang sama bapak soal Imas nanya bapak?
Tapi kan tadi Imas nanyanya pelan.
Kok Bapak bisa tahu Imas nanya soal Bapak?
Bapak memang sakti.
Saya taunya dari orang-orang.
Gak mempan dibacok, gak mempan peluru.
Udah, Amin mau siap-siap.
Bapak mau nganter ibu kontrol ke dokter.
Nanti tutup pintu pagarnya ya.
Papi mau ngantar Mami kontrol ke dokter.
pintu pangkernya nganter
Thank you.

bisa temen dua nunggu oke
Dimas, tutup pintu pagar.
Mau pergi sama teman-teman, udah janji.
Ya udah pulangnya jangan malam-malam.
Nggak usah pergi.
Yang lain boleh pulang jam 7, jam 8.
Yang lain mah bukan anaknya mama.
Iya, sebelum maghrib.
Udah minta izin, minta ongkos juga.
Tuh, minta sama bapak.
Ke Braga sama teman-teman udah janji.
Eh, kebanyakan.

eh kebanyakan itu mah
Saya yang ngelatih Ubed.
Sampai Ubed jago nyopet.
Mungkin gara-gara itu keahlian nyopet saya jadi hilang.
Keserap sama si Ubed.
Hari ini saya operasi gagal terus.
Mungkin itu cuma karena kamu aja yang apes.
Berarti si Ubed harus nyopet lagi.
Jadi partner saya lagi.
Supaya keberuntungan saya balik lagi.
Mungkin, tapi sekarang si Ubed lagi galau.
Saya apes gara.
Gara si Ubed copet galau.
Sementara si Ubed lagi galau.
lari lari pak
Kenapa kita turun lagi?
Bos nggak lihat anak perempuan yang duduk di depan kita?
Itu anaknya Kang Mus.
Iya, kamu tahu dari mana?
Terus saya sama Ubed disiksa sama preman-preman.
Sampai makan siang saya sama Ubed keluar lagi dari perut.
Makanya mau Akang tiupin.
Tadi Ceu Edo ke sini, Kang.
Suaminya teh udah gak kerja lagi.
Cenah. Si Edo laporan sama kamu.
Bukan laporan, curhat.
Terus ngapain kamu laporan ke Akang Ceu Edo curhat?
Bukan laporan, Kang.
Cuma mau nyampein pesannya Ce Edo.
Ceu Edo teh minta tolong supaya Akang teh bisa ngajak suaminya kerja.
Memangnya Ceu Edo tahu Akang kerja apa?
Ceu Edo mah taunya teh akang teh freelance.
Bilang ke Ceu Edo.
Mami teh gak sembuh-sembuh ya, Pi.
Mami harus bertahan.
Mami harus berjuang.
Mami jangan menyerah.
Mami punya anak perempuan itu tiga.
Dua-duanya sudah menikah.
Mami ingin kamu cepat menikah.
Kinanti kan baru mau magang.
Tugas akhir belum selesai.
Kerja juga belum.
Masih jauh pikiran Kinanti buat nikah, Mi.
Mami tuh ingin sekali.
Ngeliat papi teh nikahin kamu.
Mami teh takut.
Kalau mami tuh gak ada umur.
Ngomong takut keburu gak ada umur.
Mengandung kamu. Mami yang lebih dari setahun menyusui kamu. Mami yang merawat, menjaga, menyayangi kamu.
Hidup kamu. Kenapa kamu
makin yang brie